Dalam pelaksanaan ibadah haji, jemaah haji dapat memilih jenis hajinya, yaitu ada haji tamattu, qiran, dan ifrad.
Dari tiga haji ini, haji tamattu dan haji qiron diwajibkan jamaah untuk membayar dam.
Kambing tersebut adalah dengan menyembelih hewan seperti kambing dan domba ini.
Di sini saat ini saya sedang berada di penyembelihan hewan dam di salah satu daerah di Arab Saudi.
Mari kita lihat bagaimana prosesnya.
Memasuki tempat penyembelihan hewan di Hudaibiyah, kita akan melihat kambing, domba dengan berbagai macam ukuran.
Rombongan kami diajak ke bagian penyembelihan hewan.
Satu persatu nama haji yang membayar dam dipanggil, kemudian kambingnya disembelih.
Kambing-kambing yang telah disembelih langsung dibersihkan di bagian lain.
Mulai dari memisahkan bagian kulit hingga memotong bagian-bagian tertentu.
Kewajiban memotong kambing bagi yang melaksanakan haji tamatu dilakukan karena
Pelaksanaannya diberikan kemudahan untuk menunaikan ibadah haji.
Kalau orang menggunakan paket tamattu itu ada kemudahan karena dia pertama kali umrah di dalam bulan haji.
Dan boleh lepas pakaiannya, kemudian nanti dia ihram lagi ketika mau haji.
Ini diberi kemudahan oleh Allah, dibarengi di situ diberi keluarkan namanya memotong kambing.
Namanya dam. Dam itu adalah darah. Jadi menyembelih kambing sebagai sedekah.
Namanya ini damnya ini bukan denda, namanya dam nusuk.
Selanjutnya, daging kambing dam didistribusikan kepada fakir miskin yang berhak.
Angga Liga Hemawan, Makkah, Arab Saudi.